Dapat banyak penumpang, Tis.
Belum, Pak. Tadi mah cuma nganter Kang Amin aja ke rumah saudaranya.
Lumayan. Alhamdulillah kalau jauh matis berarti.
Iya, udah pulang.
Ini juga.
Pulang.
masih sama supirangkot
tidak ada diri
empat proses penularan
Iya.
Ya.
kaga saya indah sekali
Lagi free. Jemput bunga di rumah. Oh, di pangkalan. Biasanya pulang sendiri. Ah, iya, siap, siap. Siap, saya ke
Pangkalan sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nya, masuknya. Kagak usah. Nih, pisang gorengnya enak. Enaknya.
Makasih banyak ya. Iya. Tadi Amin yang nganterin.
Terus Amin juga nyobainnya. Hah? Amin?
Dapat banyak penumpang, Tis.
Tadi mah cuma nganter Kang Amin aja ke rumah saudaranya.
Alhamdulillah kalau jauh matis berarti lebih dari 10.000.
Tadi Kang Amin bayarnya pakai bensin 2 liter.
Bapak sudah minta tolong sama Amin.
Kalau ada lowongan yang pas.
Kamu mau diajak ngelamar kerja.
Entis juga udah bilang begitu, Pak, sama Kang Amin.
Kita kompak ya.
John, sepi banget. Pada ke mana?
Gak tahu, cuy.
Dari tadi aku sih.
Emang ada yang beli?
Sibuk update status.
Kenapa parkiran lo tinggal?
Tadi saya terburu buru ke masjid.
Dia mau berhenti ngojek.
Yang benar, serius.
Tisna sendiri yang bilang sama gue.
Kagak usah pura-pura kaget.
Udin kaget beneran ya.
Kan Nyak udah bilang, lu yang anterin sendiri.
Iya, Udin salahnya.
Gue sih seneng aja kalau Tisna beneran gak ngojek.
Kalau aku sih nggak seneng, cuy.
Kenapa? Kalau Tisna berhenti ngojek, berarti pelanggan es dawet aku hilang satu, cuy.
Enggak, Bang Ojak. Bunga mau jalan kaki aja.
Ibu nelfon Bang Ojak.
Suruh jemput Bunga di pangkalan.
Sebetulnya saya mau mengantarkannya sendiri, Bos.
Saya ketemu Kang Amin.
Kang Amin mau ke rumah Ani.
Harusnya lo anterin langsung.
Kang Amin juga bilang begitu.
Dia bilang kalau mau antar, antar sendiri aja langsung.
Lo nyuruh gua.
Ampun, Bos. Maaf, Bos. Itu kata Kang Amin ke saya.
Tambah 20 lagi.
Ojak pernah jadi sales motor. Terus sekarang Tisna mau berhenti ngojek juga.
Kenapa memangnya, cuy?
Apa gue nyari kerjaan lain juga ya, John?
Kamu dagang dawet aja, cuy.
Jadi downline aku. Nanti kamu jadi anak buah aku.
Daripada gue jadi anak buah lu, mendingan gue nganggur.
Rawa Bebek 8, Bang.
Ada tukang ojek cupu galau.
Nyari kerja nggak dapet dapet.
Akhirnya ngojek juga.
Nih, makasih.
Ojak.
Lama.
nih kasih bang ujak
Kenapa lo bisik-bisik sih?
Emak lagi tidur di kamar.
Tati di luar.
Emang gak bakal kedengeran?
Jemput Tati, Bang.
Tati udah selesai.
Capek abis beres-beres rumah emak.
Tadi nggak nungguin?
Mau ke warung bambu nggak?
Kenapa nggak dibolehin sama ibu?
Pulang.
Mana? Tidur.
Abis beres-beres rumah.
Yaudah, Be, ya. Pulang dulu.
Mungkin karena mau musim hujan.
Cuaca jadi dingin.
Jadi orang males beli es dawet.
Bukan dagangan kamu.
Bang Ojak barusan nganterin bunga.
Oh, begitu ya.
Iya, katanya disuruh Bu Nurmala.
Barusan narik penumpang.
Kalau Kang Tisna?
Kang Tisna katanya mau berhenti ngojek.

Masih Mister.
tiap t manually